Dugaan korupsi yang menyeret nama menteri dalam kabinet Presiden Joko Widodo bukan pertama kali terjadi.
Dan paling baru adalah nama Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang hari ini baru diperiksa sebagai saksi oleh KPK.
Bahkan kemudian jika kita runut ke belakang sejak periode pertama sudah ada 5 nama menteri Joko Widodo yang terjerat.
Imam Nahrawi, Idrus Marham, Juliari Batubara, Edi Prabowo, hingga Johnny G. Plate di awal tahun ini.
Lalu di mana celahnya? Mengapa kemudian tindak pidana ini terus dapat berulang terjadi?
Kami akan menganalisanya bersama peneliti Pukat atau Pusat Kajian Anti Korupsi UGM, Zainur Rohman.
Selamat malam, Mas Zainur, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram. Kabar baik.
Alhamdulillah dalam kabar baik. Mas Zainur, langsung saja, artinya celahnya di mana?
Kalau kita lihat kan ini pasti soal perizinan, penyaluran dana, bahkan gratifikasi.
Dan ini kalau kita lihat.
Motifnya bukan motif baru yang hanya terjadi di rezim ini saja.
Bahkan periode presiden sebelumnya juga terjadi hal demikian pada menteri-menteri yang tertangkap.
Mengapa berulang? Di mana celahnya begitu, Mas Zainur?
Iya, kalau tadi ditanya soal di mana celahnya, sebenarnya tadi juga sudah disampaikan sendiri oleh Mas Bram.
Bahwa di kementerian, di lembaga, di daerah itu ada banyak celah yang menyebabkan terjadinya tindak pidana korupsi.
Menurut saya yang pertama adalah soal pengawasan.
Pengawasan ini sampai sekarang masih jadi problem yang sangat serius di dalam jalannya pemerintahan.
Pengawasan yang utama kan adalah pengawasan internal oleh Inspektorat Jenderal maupun oleh BPKP.
Kita tahu bahwa pengawasan internal itu sama sekali tidak efektif untuk mencegah, apalagi untuk menindak terjadinya tindak pidana korupsi.
Kenapa pengawasan secara internal ini tidak efektif?
Karena seorang irjen posisinya berada di bawah menteri atau kepala lembaga atau.
Sehingga ada rasa enggan, rasa tabu, tidak berani untuk melakukan koreksi terhadap kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh atasan mereka.
Jadi kalau misalnya sebenarnya Inspektorat Jenderal tahu ada satu penyelewengan, penyimpangan, bahkan menjurus pada tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh menteri,
Itu tidak mungkin dapat melakukan koreksi secara efektif.
Kalau melakukan koreksi pun bisa dilakukan pemberhentian.
Penghentian atau dimutasi kemudian akan diisi oleh orang kepercayaan dari menteri.
Nah, yang kedua adalah dari banyaknya prosedur penyelenggaraan pemerintahan, memang kita masih punya banyak sekali celah.
Yang pertama misalnya dalam pengadaan barang dan jasa, sampai sekarang peran dari menteri, kepala lembaga maupun kepala daerah untuk mempengaruhi bahkan menentukan para pemenang tender itu masih sangat besar.
Yang ketiga adalah.
Hal pemberian izin.
Nah, izin ini sampai sekarang masih menjadi primadona untuk dijual kepada para peminta.
Izin, khususnya adalah dari kalangan pebisnis.
Oke, sebelum kita mengarah ke soal transparansi, saya ingin fokus dulu bagaimana soal sistemnya.
Artinya sistemnya memang memungkinkan para menteri ini untuk kemudian bisa melakukan hal hal tersebut.
Artinya seberapa perlu soal pengawasan tadi kita membuat lebih holistik lagi.
Tidak hanya dari internal mereka begitu.
Ya, menurut saya salah satu yang perlu kita pikirkan adalah bagaimana bisa membuat Inspektorat Jenderal itu punya independensi di dalam.
Karena selama Inspektorat Jenderal ini mudah untuk diintervensi dan ditaklukkan oleh menteri, kepala lembaga atau kepala daerah, selama itu pula pengawasan oleh Inspektorat Jenderal tidak akan pernah efektif.
Kita tidak ingin membuat Inspektorat Jenderal ini hanya sebagai stempel.
Tapi juga tidak ingin membuat Inspektorat Jenderal sebagai
Pengawas eksternal. Pengawas eksternal.
Sudah ada BPK. Nah, kita ingin.
Agar Inspektorat Jenderal tetap.
Menjadi pengawas internal, tetapi
Diberikan derajat independensi.
Dalam hal rekrutmen.
Untuk memutuskan Inspektorat.
Jenderal ini sebagai.
Pejabat yang terpilih maupun.
Juga pemberhentiannya, misalnya itu.
Bukan dilakukan oleh menterinya.
Tetapi misalnya dilakukan secara
Langsung oleh presiden atau.
Badan lain seperti BPKP.
Menteri tidak bisa mempengaruhi, Mas Bram.
Ada sistem di luar.
Kewenangan menteri begitu yang kemudian harus.
Diperkuat agar kemudian bisa.
Mengawasi dengan baik. Nah, soal transparansi.
Bagaimana kemudian hari ini?
Ketika semua latah digitalisasi.
Semua seakan-akan terlihat.
Ini juga masih bisa dilakukan, apalagi.
Tadi Anda mengatakan soal pengadaan.
Soal perizinan ini kan menjadi lahan.
Yang rasanya dari waktu-waktu.
Waktu ke waktu selalu ada.
Begitu tindak pidana yang terjadi.
Di ranah itu?
Sebenarnya kan peluang ya.
Negara untuk membuka seluas luasnya.
Kepada masyarakat mengenai
Bagaimana negara itu dijalankan dalam
Proses pemerintahan. Tetapi pada
Kenyataannya digitalisasi ini juga.
Masih sangat terbatas.
Yang dibuka melalui.
Sarana digital itu adalah.
Hal-hal yang sudah.
Jelas itu terbuka.
Kebijakan publik yang terkait dengan.
Juga terkait dengan pengadaan barang dan
Jasa itu masih berada di
Dalam kamar gelap, Bang Bram.
Di mana di dalamnya itu terjadi.
Jual beli begitu ya antara seorang.
Pejabat negara dengan.
Dunia bisnis kemudian.
Sebagai imbalannya para penyelenggara.
Ini mendapatkan sejumlah.
Gratifikasi kemudian akhirnya.
Proses pemerintahan tersebut.
Tidak dapat berjalan sebagaimana.
Mestinya kita tahu kemudian.
Barang dan jasa yang dihasilkan.
Kemahalan dengan kualitas rendah.
Perizinannya juga tanpa syarat yang.
Dipenuhi juga bisa lolos kuota.
Impor ekspor diberikan kepada mereka-mereka.
Yang sudah menjadi kroni atau
Selama ini memberikan servis kepada
Para pejabat kita, Bang. Baik.
Baik, oke. Mas Zainur, kalau kita lihat
Paling tidak dari 5 menteri yang sudah
Ditetapkan sebagai tersangka, sudah menjalani.
Proses hukum saat ini kan adalah.
Menteri-menteri yang berasal dari.
Partai pendukung pemerintah dalam kabinet.
Apakah Pukat UGM juga memiliki
Kajian soal apakah ini kemudian.
Mempengaruhi secara psikologis.
Begitu akhirnya mereka merasa lebih aman.
Lebih nyaman dan merasa.
Lebih tidak akan.
Ditindak dibandingkan oposisi misalkan.
Adakah hal tersebut terjadi?
Analisis seperti itu tetap akan ada ya.
Termasuk misalnya kecurigaan kecurigaan.
Dari masyarakat bahwa.
Para pejabat kita itu merasa.
Aman ketika berada di dalam.
Koalisi ya, baik itu para.
Pejabat di tingkat pusat maupun di tingkat
Daerah karena seakan-akan memiliki.
Backing yang dapat menjadi garansi.
Jaminan bahwa mereka tidak akan diganggu.
Diproses hukum oleh aparat penegak hukum.
Sampaikan adalah tidak ada.
Satupun garansi bahwa.
Mereka akan selamanya selamat.
Atau berlindung di balik.
Suatu saat pergantian kekuasaan.
Itu mutlak terjadi. Begitu juga.
Dengan roda kekuasaan.
Itu akan berputar, tidak selamanya.
Yang sedang berkuasa akan.
Terus berkuasa. Bisa jadi di kemudian.
Hari akan digantikan oleh penguasa yang lain.
Di mana itu juga bisa menjadi.
Resiko bahwa kalau belum sekarang.
Suatu saat proses hukum bisa.
Dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Oleh karena itu pesannya adalah
Jangan sekali-kali melakukan korupsi.
Sehingga dapat menjadi
Celah bagi rival.
Untuk melakukan tembakan.
Dan memanfaatkan situasi.
Apalagi kalau kita lihat di masa.
Pemerintahan Presiden Jokowi pun.
Ada 5 menteri dari.
Partai politik yang.
Berada di dalam koalisi.
Itu ternyata juga diproses oleh.
Aparat penegak hukum. Sehingga seharusnya.
Dengan bukti 5 menteri di proses itu.
Bisa menjadi bukti bahwa.
Itu tidak terjadi.
Saya melihat politisasi atau kriminalisasi.
Itu terjadi, Bang Bram, kalau
Yang pertama, tanpa alat bukti.
Tetapi menetapkan seorang pejabat sebagai tersangka.
Atau yang kedua, kalau
Ada menteri atau pejabat.
Lain yang berasal dari partai koalisi.
Tetapi tidak disentuh oleh aparat penegak hukum.
Maka di situ terjadi kriminalisasi atau.
Ada alat bukti.
Dan kemudian penegak hukum memproses.
Yang kedua, partai.
Koalisi pun juga disentuh oleh.
Aparat penegak hukum artinya ya tidak ada.
Soal apakah itu.
Pendukung atau itu oposisi.
Nah, tetapi ya memang kita.
Selama ini menduga gitu ya.
Masyarakat masih ada yang menduga.
Satu faktor yang
Meningkatkan rasa percaya diri dari pejabat.
Untuk melakukan korupsi. Ternyata.
Dugaan-dugaan seperti itu juga tidak sepenuhnya.
Benar, Bang Bram. Oke, baik, baik.
Terakhir Mas Zainur, saya ingin.
Masuk ke dalam kasus yang saat ini.
Sedang dialami oleh SYL.
Meski tadi sudah dipanggil sebagai saksi.
Bagaimana Anda melihatnya? Apakah ini
Akan bisa lebih dalam.
Lagi atau nanti kita akan.
Melihat KPK akan fokus.
Pada aktor-aktor lainnya?
Kalau KPK yang menangani, KPK.
Pasti akan menargetkan pemimpin tertingginya.
Saat ini masih dalam tahap.
Penyelidikan, meskipun ada kabar.
Angin bahwa sebenarnya KPK.
Sudah menetapkan para pejabatnya.
Termasuk pejabat tertingginya begitu ya.
Nah, saya berharap KPK.
Tidak terlalu mengulur.
Waktu sehingga kemudian timbul spesifikasi.
Yang kedua, segeralah ambil.
Keputusan jika memang sudah cukup.
Alat bukti, dua alat bukti yang cukup.
KPK segera umumkan sehingga.
Ada akuntabilitas masyarakat.
Bisa ikut mengawal prosesnya.
Tidak ada kasakusuk, tidak ada.
Proses kemudian ada.
Jual beli ada.
Kemudian pengaruh dari pihak-pihak.
Yang berkepentingan atau.
Juga kemudian masuk pengaruh-pengaruh.
Secara politik. Nah, kita ingin KPK.
Gerak cepat karena KPK sudah.
Memanggil pemimpin tertingginya seorang menteri.
KPK segera kemudian mengambil.
Sikap setelah melakukan pemeriksaan terhadap.
Menteri yang bersangkutan. Kalau
Sudah jelas semua alat buktinya.
Segeralah ambil status. Apakah
Itu ternyata adalah status.
Ke tingkat penyidikan dan ditetapkan.
Tersangka termasuk menterinya ataukah
Ketika KPK menganggap bahwa.
Kesimpulan dari penyidikan itu.
Menterinya tidak terkait, ya sudah.
KPK tetapkan pihak-pihak lain yang melakukan.
Tindak pidana korupsi. Nah, masyarakat.
Sekarang menuntut KPK untuk
Akuntabel dan menghindari.
Segala macam bentuk kesempatan.
Untuk adanya pengaruh.
Dari kekuatan kekuatan politik.
Dari pihak mana pun. Baik, Mas Zainur.
Dari pihak yang sedang diperiksa oleh.
KPK ini, Bang Bram. Oke, artinya tidak
Terlalu lama kita juga menuntut.
Adanya transparansi di KPK agar ini kemudian.
Tidak ditarik menarik dalam komunitas.
Politik begitu ya. Terima kasih atas waktu Anda.
Mas Zainur Rohman, peneliti Pukat UGM telah bergabung.
Bersama kami, selamat malam, sehat selalu Mas Zainur.
Terima kasih Bang Bram.
terima kasih bang bram